Resepsi pernikahan di tengah wabah virus corona adalah touchless experience alias acara tanpa kontak fisik.
Tamu undangan dapat menghadiri acara resepsi dengan tetap menerapkan protokol kesehatan.
Selain pengecekan suhu tubuh, pengisian buku tamu pun dilakukan secara touchless dengan pemindaian kode batang.
Sekarang lebih mudah nih, dengan sistem cashless, jadi kita tinggal scan barcode bisa memberikan hadiah ke pasangan pengantin.
Kalau dulu kan harus pakai amplop nih, kalau sekarang tinggal scan barcode, lebih simple dan mudah, nanti uangnya akan langsung masuk ke rekening pasangan pengantin.
Para tamu juga disapa oleh robot yang mengingatkan tentang penerapan protokol kesehatan.
Sementara kedua mempelai dapat bertegur sapa.

Kita bikin kayak ada beberapa digital, kayak LED screen yang nanti itu pada saat acara.
Mereka bisa melihat dari misalnya dari berbagai negara, dari berbagai daerah.
Walaupun mereka tidak bisa hadir, tapi kayak merasa mereka hadir di acara tersebut.
Hal lain yang berbeda dari resepsi setelah pandemi adalah dekorasi yang lebih sederhana.
Tidak memerlukan banyak hiasan, resepsi pernikahan masa kini.
Memilih mengoptimalkan layar LED.
Jumlah tamu yang hadir memang lebih sedikit.
Tetapi dengan begitu kebersamaan diharapkan lebih terasa.
Kalau kemarin itu tamu-tamu yang datang kan mereka habis waktunya untuk salaman.
Untuk ngantri kayak gitu.
Terus juga mereka pengantinnya tidak bisa berinteraksi dengan tamu-tamunya.
Nah, kalau sekarang itu lebih intimate, lebih bisa berinteraksi.
Dan lokasi juga sekarang itu lebih variatif.
Meski ada perubahan dan transformasi menjadi serba digital,
Semua tahap penting dalam prosesi pernikahan tetap dilakukan.
Vinanda Rahma, Riki Maulana, Jakarta.